Dikeluhkan oleh para pengguna jalan. Traffic light yang baru 3 bulan dipasang dinilai tidak tepat berada di jalan menurun dan sering menyebabkan kecelakaan. Keluhan antara lain dilontarkan salah satu korban selamat dalam kecelakaan maut di Jalan Transyogi Cibubur bernama Dedi.
Ia menilai selain menimbulkan kemacetan, keberadaan lampu lalu lintas ini
Kerap menjadi salah satu penyebab kecelakaan, terutama kendaraan berat.
Karena berada tepat di jalan menurun.
Dedi dan pengguna jalan lain menyebut dalam satu bulan terakhir sedikitnya.
Ada 3 kasus kecelakaan terjadi di lokasi ini.
Dari sana kan turunan, Pak. Turunan terus ketemu lampu merah, Jik.
Mobil muatan mang tetap rem tuh nggak kena.
Sering, Pak, terjadi kecelakaan?
Aku narik dua kali nih di sini nih, tiga kali sama galon.
Ya, kalau sebelum lampu merah ya aman-aman aja.
Ini sejak ada lampu merah gimana, Pak?
Kalau dari kejadian lah, mesti dimatiin lampu merah.